Pertumbuhan penyaluran kredit perbankan hingga November 2016 baru mencapai 8,5%.
Angka ini masih lebih rendah dibandingkan dengan realisasi 2015 di level pertumbuhan 10%.
Untuk tahun ini, Otoritas Jasa Keuangan memproyeksi pertumbuhan penyaluran kredit perbankan hingga 13%.
Sementara Presiden Joko Widodo memperkirakan di rentang 9 hingga 12%.
Target yang lebih tinggi inilah akhirnya membuat perbankan mencari cara untuk menarik masyarakat mengambil kredit.
Melalui salah satunya adalah bunga KPR yang rendah.
Kami akan bahas hal ini dalam perang bunga rendah KPR.
Kita lihat bank-bank mana saja yang menawarkan bunga KPR rendah.
Kita lihat yang pertama adalah BCA, ini untuk fix 5, 3, 2 tahun, sehingga untuk 5, 3, 2 tahun bunganya fix tidak akan berubah.
Dan yang paling rendah di angka 7,75% untuk 5 tahun, sementara untuk 2 tahun di angka 8,25%.
Kemudian juga Mandiri di level yang sama 7,75%.
Dengan fix 5 tahun sehingga selama 5 tahun bunga KPR Anda akan tetap di angka 7,75%.
Untuk Bank Mandiri sendiri menargetkan penyaluran pertumbuhan kredit tahun ini terakhir mengatakan di angka 14%.
Tentunya ini juga jauh lebih tinggi dibandingkan dengan target OJK ataupun juga proyeksi pemerintah.
Sehingga nampaknya Mandiri juga akhirnya ikut dalam perang bunga rendah KPR.
Kemudian bank selanjutnya CIMB Niaga.
Ini yang paling rendah dibandingkan dengan BCA dan Mandiri di angka 7,5% fix 3 tahun, sementara 5 tahun.
Di angka 8%.
Dan Permata Bank ataupun Bank Permata juga sama dengan CIMB Niaga 7,5%.
Sementara untuk Bank Permata tidak terlalu tinggi untuk menargetkan penyaluran kredit tahun 2017 ini.
Masih cukup moderat di angka 10%.
Kita bergeser ke bank lainnya yang juga menawarkan bunga rendah KPR untuk tahun ini.
Bank BTN 8,75% fix 1 tahun.
Sementara untuk yang non subsidi ini di angka 10% fix 5 tahun.
BTN cukup ataupun sangat.
Bisa dikatakan optimistis untuk penyaluran kreditnya tahun ini.
Bahkan perseroan memperkirakan pertumbuhan penyaluran kreditnya di tahun 2017 ini di angka 20%.
Mungkin ini juga salah satu caranya dari Bank BTN akhirnya mengobral bunga rendah KPR di angka 8,75% fix satu tahun.
Sementara untuk Bank Panin di angka 8% untuk 3 tahun.
Mandiri Syariah 8,75% dan Bank BRI 8,45% fix 3 tahun.
Sementara untuk BRI menargetkan untuk penyaluran.
Kreditnya di angka 15%.
Kembali masih lebih tinggi dari target OJK dan juga dari target pemerintah.
Walaupun angka ini tidak akan tetap di angka ini.
Karena memang setelah syarat dari bunga fixnya ini tentunya akan bergerak bunga floating yang bervariasi.
Di antara ke-8 bank yang sudah saya tampilkan itu di angka 12 hingga 14%.
Tentunya ini akan mengikuti kebijakan-kebijakan yang akan diambil Bank Indonesia.
Yang saat ini kalau kita lihat untuk BI rate di 7 days repo rate masih di angka 4,7.
Kita lihat untuk syarat-syarat pengajuan.
Sehingga memang ada syarat untuk Anda yang ingin mengambil KPR dengan bunga rendah dari 8 bank itu.
Ini secara umum yang pertama adalah Anda harus minimal pendapatan per bulannya adalah 3 juta rupiah.
Kemudian juga warga negara Indonesia di lingkup perbankan pilihan.
Perbankan pilihan maksudnya adalah bank-bank yang sudah disebutkan tadi.
Kemudian juga pengusaha atau profesional yang bekerja minimal 2 tahun, minimal 2 tahun di satu perusahaan.
Sehingga jika Anda belum 2 tahun.
Bekerja di salah satu ataupun di sebuah perusahaan.
Maka Anda belum bisa mengambil bunga KPR rendah dan juga berusia di rentang 21 tahun hingga 60 tahun.
Kemudian syarat selanjutnya cukup banyak memang untuk mendapatkan KPR rendah dari 8 bank tadi.
Yaitu dokumen persyaratan yang tentunya tiap bank akan memiliki perbedaan kebutuhan dokumennya.
Kemudian juga karyawan tetap minimal 2 tahun.
Sehingga setelah bekerja minimal 2 tahun di sebuah perusahaan, Anda juga harus statusnya karyawan tetap.
Tidak boleh karyawan kontrak di sini.
Legalitas usaha, pengusaha dan profesional, dan juga tentunya salinan legalitas properti.
Bagaimana dengan Anda dengan perang suku bunga KPR yang cukup rendah pada tahun ini?
Apakah Anda tertarik untuk mengambil KPR tahun ini?